Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Business.
Jalan tol dalam kota Bandung dari kawasan Pasir Koja sampai Kiara Condong.
Diperkirakan selesai dibangun dalam 2 tahun.
Biaya pembangunannya ditaksir mencapai sekitar 4 triliun rupiah.
Apakah jalan tol ini nantinya efektif mengurai kemacetan lalu lintas?
Berikut kita simak liputannya.
Untuk mengurai kemacetan lalu lintas di Kota Bandung.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat berencana membangun jalan tol dalam kota.
Sepanjang lebih dari 14 km.
Mulai dari pintu tol Pasir Koja hingga Jalan Surapati.
Jalan tol dalam kota ini rencananya dibangun sepenuhnya di atas jalan raya yang sudah ada.
Sehingga tidak perlu ada pembebasan lahan.
Pembangunan jalan tol dalam Kota Bandung terbagi dalam tiga sesi.
Sesi 1 mulai dari pintu tol Pasir Koja hingga Jalan Muhammad Toha sepanjang 7,6 km.
Seksi 2, Jalan Muhammad Toha sampai Jalan Gatot Subroto sepanjang 3,6 km.
Dan seksi 3, Jalan Gatot Subroto sampai Jalan Surabati sepanjang
3,1 km.
Pembangunan diperkirakan menelan biaya 4 triliun rupiah.
Yang akan sepenuhnya ditanggung oleh pihak swasta PT Citra Marga Nusapala Persada.
Pemprov Jawa Barat menargetkan jalan tol selesai dalam 2 tahun.
Kalau proses pembangunan biasanya elevated sekitar 14,6 km ini atau 14,3 km itu.
Paling dibutuhkan dalam kurun waktu 24 bulan.
Itu bisa selesai.
Yang penting semua persyaratan untuk itu bisa kita selesaikan.
Sehingga apabila nanti 2018 selesai, permasalahan administratif termasuk juga nanti diikuti.
DES dan detail engineering design dan juga proses lelang investasi.
Lalu ada Badan Pengusaha Jalan Tol BPJT, maka langkah pembangunan udah bisa dilakukan.
Sehingga diharapkan nanti.
2020, 2021 udah bisa dimanfaatkan atau udah bisa selesai.
Dan mudah-mudahan udah bisa dimanfaatkan oleh masyarakat banyak.
Selasa 28 Agustus, tim liputan CNN Indonesia mencoba menelusuri jalan raya biasa.
Dari Pasir Koja hingga Jalan Suropati dengan kendaraan roda 4.
Dalam kondisi lalu lintas tidak terlalu ramai, waktu tempuhnya kurang lebih 40 menit.
Dalam kondisi macet, waktu tempuh itu bisa dua kali lebih panjang.
Jalan tol mungkin bisa membuat kita menghemat waktu.
Namun pengamat tata kota Institut Teknologi Bandung punya pandangan lain.
Ya sebetulnya ini kan masuknya di supply approach, jadi menambah kapasitas jaringan.
Di dalam teori transport planning menambah jaringan atau kapasitas jaringan ini.
Dalam fase berikutnya akan mengundang demand baru.
Sehingga ini akan kemudian jadi iteratif, problem macetnya datang lagi di dalam waktu yang tidak lama.
Sehingga sebetulnya sih perlu pemikiran yang mendalam ya dan dipikir ulang.
Apakah betul nih solusi yang baik?
Baik, saya kira ada banyak alternatif lain, misalnya pengembangan angkutan umum.
Pengaturan terhadap kendaraan pribadi itu mungkin akan lebih sustain solusinya.
Pintu tol Pasir Koja saat ini menjadi tempat keluar kendaraan yang datang dari kawasan Bandung Selatan.
Yaitu kendaraan-kendaraan yang sebelumnya melalui jalan tol Soroja atau Soreang Pasir Koja.
Dengan jumlah kendaraan rata-rata 30.000 setiap hari.
Pemprov Jawa Barat memperkirakan setidaknya 70% akan masuk ke Kota Bandung.
Menggunakan jalan tol dalam kota yang direncanakan ini.
Wilam Nasution, Bandung.